Dirlantas Polda Metro Jaya Kombes Halim Pagarang mengakui ada anggota Patwal yang memberikan pengawalan kepada Dewi Persik saat menerobos jalur Transjakarta.
Ya, namun bentuk pengawalan tersebut tidak sesuai dengan prosedur.
Menurut Halim, anggota Patwal tersebut memang diminta oleh Dewi Persik untuk memberikan pengawalan karena ingin mengantar asistennya Fitri yang sakit asma ke Rumah Sakit Fatmawati.
Namun saat memberikan pengawalan, Brigadir D tertinggal di belakang.
Tindakan anggota Patwal tersebut dinilai melanggar prosedur karena tidak melapor ke atasan.
Akibat tindakannya, Brigadir D dicopot dari jabatan fungsionalnya dan kini distafkan.
Halim membantah jika Brigadir D biasa memberikan pengawalan kepada Dewi Persik.
Saat peristiwa penerobosan terjadi, permintaan pengawalan itu bersifat spontan dan dilakukan secara lisan.
Dia di stop sekarang, ini operasional. Mungkin ada tindakan lagi lain lagi dibicarakan.
Anggota tersebut karena tidak melapor, kita berikan tindakan.
Sekarang dari staff.
Berapa orang, Pak?
Satu orang kan yang inisial D.
Mengawalnya menggunakan apa?
Dia sepeda motor.
Jadi pada saat itu ketemu DP di jalan.
Kemudian DP jalan duluan, dia di belakang.